Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengatakan berita mengejutkan pekan depan bukan soal pengumuman Ridwan Kamil atau RK menjadi cawapres pendamping Ganjar Pranowo.
Erlangga juga menjelaskan sejauh ini belum ada pembahasan mengenai Ridwan Kamil menjadi pendamping Ganjar di 2024.
Hal itu disampaikan langsung oleh Airlangga di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta hari ini.
Erlangga mengatakan bahwa Golkar masih berfokus di koalisi Indonesia Maju bersama dengan Partai Gerindra, PAN, dan juga PBB.
Airlangga pun belum dapat memastikan apakah Golkar akan mengusung Ridwan Kamil atau RK atau tidak di Pilpres 2024 nanti.
Pak Ganjar terus bilang mau ada breaking news pekan depan, itu gimana, Pak? Maksudnya, Pak? Itu tidak.
Berkaitan gitu breaking news ya. Tidak berkaitan. Jadi breaking news apa, Pak? Tanya aja sama yang bersangkutan. Pak, kalau misalnya jadi.
Ya, nanti akan ada pembicaraan, tetapi saat
Sekarang Golkar konsentrasi pada koalisi Indonesia Maju.